Pemain asing Persebaya Surabaya Song Ui-young kembali dipanggil tim nasional Singapura.
Sebelum berangkat ke Singapura, pemain keturunan Korea Selatan ini ingin mempersembahkan kemenangan bagi Persebaya saat melawan Borneo FC.
Song Ui-young akan berangkat ke Singapura untuk persiapan jelang laga FIFA Matchday pada bulan September.
Timnas Singapura dijadwalkan akan menghadapi Tajikistan pada 8 September dan Taiwan pada 12 September.
Pemanggilan Song ke timnas Singapura tak dipermasalahkan oleh pelatih caretaker Uston Nawawi.
Ia berharap Song tetap fokus pada laga melawan Borneo FC terlebih dahulu sebelum berangkat ke Singapura.
Persebaya telah mengemas 3 kemenangan dan sekali imbang dalam 5 pertandingan terakhir.
Dan akan menghadapi Borneo FC di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya pada Minggu 3 September mendatang.